Saudara, Kesatuan Batalion Infanteri 509 Balawara Yudha melaksanakan kegiatan perayaan di zona hitam untuk memperingati Hari Pendidikan Nasional.
Kita mencoba untuk hari ini kita kumpulkan semua SD, SMP, SMA di sini.
Untuk menjamin itu tadi yang seperti Mas Victor sampaikan.
Jadi salah satu tugas kami di sini adalah sesuai dengan Inpres nomor 9 itu.
Bahwa kami membantu pemerintah daerah untuk memberikan pelayanan dasar.
Termasuk salah satunya adalah memastikan mereka mendapatkan pendidikan.
Karena itu hak semua anak Indonesia.
Senang, biar mereka juga merasakan hal yang sama.
Seperti yang di daerah lain laksanakan dan rasakan.
Kalau hariannya, seperti Mas Pras sampaikan, benar itu bahwa kita sering.
Kita adakan patroli gabungan, kita pastikan.
Kita juga berkomunikasi langsung secara melekat dengan para guru-guru.
Kalau mereka ada kendala, ada informasi yang membuat mereka kurang nyaman.
Itu dia bisa laporan kepada kami secara langsung.
Satuan Batalion Infanteri 509 merangkai acara dengan bernyanyi.
Membuka klinik keliling pemberian susu gratis.
Walaupun kondisi rawan terkendali dan masuk di zona hitam,
Batalion Infanteri 509 memberikan pengawalan dan penjagaan terbaik.
Tim Liputan, Kompas TV.